Aku pergi kuliah dulu ya.
Tambahin uang jajan si.
Terserah mama aja.
Emang Neng mau jajan apa?
Belum tahu mau jajan apa.
Buat pegangan aja dulu.
Bikin kopinya belum selesai.
Pak, Neng berangkat.
Urusan kopinya udah beres?
Tadi emak nanya belum dijawab.
Ini modelnya gimana?
Seragam mempelai wanita.
Siapa yang mau nikah?
Anak sendiri mau nikah kamu lupa.
Iya, anak kamu kan cuma si Neng.
Si Neng mah nikahnya masih lama.
Dia harus nyelesain dulu kuliahnya.
Biar ijazah sarjananya kepake.
Tapi akhirnya nanti nikah juga kan?
Sampai 4 tahun lagi lah.
Gak apa-apa, persiapan aja dulu.
Biar nanti nggak buru-buru.
Seragam buat mempelai wanitanya.
Kita siapin dari sekarang.
Kalau dibilangin orang tua harus nurut.
Saya belum kuat.
Nanti aku beliin pembersih wajah ya.
Masa cowok pakai pembersih wajah?
Iklannya aja ada.
Memang ada. Tapi kalau cowok pakai pembersih wajah.
Bukan supaya cantik.
Yang namanya pembersih ya biar jadi bersih.
Semenjak kamu jadi tukang parkir.
Kamu jadi kelihatan dekil.
Ya wajar atuh.
Namanya juga tukang parkir.
Kena debu, kejemur.
Kena asap knalpot.
Kamu masih mau terus jadi tukang parkir?
Saya dijebak.
Waktu ditelepon cuy, gak dikasih tahu.
Kondisi di terminal sekarang.
Setelah tahu kan kamu bisa mundur.
Gak enak sama Encuy.
Saya tadi udah ditraktir kopi mik.
Kamu disogok pakai kopi mik?
Kok biarin aja?
Iya, biarin aja aku sekarang jadi kelihatan dekil.
Kamu masih suka sama aku?
Kok salah? Kamu udah gak suka lagi sama aku?
Bukan udah gak suka, tapi jadi makin suka.
Karena aku sekarang jadi kelihatan dekil.
Kamu bukan pengangguran.
Sekarang kamu udah bukan pengangguran lagi.
Udah kerja lagi di sini.
Sekarang ini kerja di sini resikonya tinggi.
Emen sama Didan udah dihajar orang duluan.
Yang lain nunggu giliran.
Sekarang kamu datang ikut masuk antrian.
Sekarang saya nggak tahu.
Bagusnya harus gimana?
Latihan lagi. Katanya mau balas dendam.
Aku pergi kuliah dulu ya.
Ya.

Taslim.
Mamang. Ini Mang Murad.
Dipanggil nggak nyaut. Motornya pun nggak ada. Dia nggak ada di rumah. Gimana?
Ya udah, kalau kamu mau coba dulu beberapa hari sambil lihat situasi, mudah-mudahan aman.
Saya sama Kang Murad udah datengin rumahnya, Taslim nggak ada.
Udah dulu aja. Nanti coba telepon lagi.
Kalau HP-nya masih tetap mati, datengin lagi.
Gak ada kapoknya.
Tuh kan, kabur.
Terus dia nanti ngasih tahu temennya.
Terus temennya datang. Besok dia parkir lagi.
Ah, ada masalah.
Saya barusan.
Mau diserang warga lagi.
Saya mau keluar dulu.
Kang Cecep mau.
Ke mana? Nggak tahu.
Lagi.
Istirahat. Iya. Tadi.
Oh. Coba sekarang jalan. Nggak.